Wih, asem nih. Bus.
Apaan? Kamu naruh kabel mau taruh mana? Dekat aki ya? Iya. Oh, kosong nanti aku nih. Gak apa-apa, udah itu cemong.
Jangan dilapin dong. Ganteng itu kalau cemong ya padahal ya. Enak aja. Oh, aku mau nemenin anak-anak.
Biar tampil mempesona. Ah, udah dong. Nggak bener ini. Udahlah, udahlah, Ustadz Fahri, Ustadz Musa. Benerin aja, nggak usah debat. Dari tadi mau benerin ini, Haikal. Tahu, udah dibenerin.
Pikir gorong-gorong. Bodoh mah. Di sini tuh. Oh, lihat tuh. Hah, anak-anak, turun semua.
Aduh, kira-kira Haikal menang gak ya lomba ajannya? Aduh, Putri.
Kamu tuh nggak usah bingung, nggak usah panik-panik gimana gitu deh. Kamu.
Berdoa sama Allah minta yang terbaik biar Haikal tuh menang. Betul tuh kata Kayla, Put.
Ya semoga aja Haikal tuh menang, jadi tidak malu-maluin Kunanta ya toh ya toh. Iya sih.
Anyway, kenapa kalian pada baca Quran sih? Like we
Biasanya lagi jam istirahat gini kan pada main-main gitu. Iya tuh. Benar-benar. Emangnya kamu
Jus berapa, Ratu? Oh, jus. Iya, jadi aku tuh baru bikin satu jus tadi di dapur ya. Aku.
Emang chef dan aku bisa semuanya. Ini bukan jus yang itu, tapi jus Quran. Kan hari ini ada.
Jatuh setor hafalan sama Kiai Soleh. Oh no, oh my God, hafalan Quran. Gimana, Mos? Sudah, Mos? Udah ya? Ayo, Mos. Udah bisa ya, naik ya. Mos.
Ustadz, lama banget sih Ustadz. Dari tadi nih, dari tadi nih.
Ya Allah, bener-bener. Oh, dipikir saya nggak bisa ngoceh kali ya? Dipikir saya nggak bisa berisik kali ya?
Nih, Ustadz Musa yang baik dan santun kasih sesuatu yang lebih berisik daripada sekedar omongan.
Oke. Hei, hei, hei, ampun, ampun, ampun, ampun.
Oh, ya Allah. Wah, gokil.
Oh, benerin tuh mesinnya, malah klaksonnya gimana sih?
Lagi Ustadz Fahri berisik amat sih, kayak mama sariawan.
Ini udah telat, Mus.
Ngerti, cuman kalau emang Ustadz Fahri mau pakai mobil yang lebih bagus ya pakai uang sendiri kan.
Ini tahu sendiri harganya paling murah. Mobil pesantren itu lagi keluar semua.
Atau gitu kan mending naik angkot. Nyewa gini udah bayar mogok.
Ya apa boleh buat, nasi udah jadi nasi liwet.
Bubur. Wah, udah lagi aja. Mesti aku lagi yang turun tangan.
Kamu diem sini, biar aku yang beresin.
Nah, cakep tuh.
Gini kan ah.

Tabbat.
Yada.
Watab.
Fi jidha hablum.

Teriak-teriak? Aduh, Ratu bisa nggak tuh kamu tuh gak usah berhenti mendadak, sakit tau nggak?
Hei, kalian yang nge-follow aku semuanya ya.
Nih mereka nih yang pada ngikutin kamu.
Udah, ini kok malah pada berantem sih?
Ya udah, gimana? Kalian udah pada siap setoran hafalan sama Ustazah?
Ratu, ratu.
Berarti udah pada siap semuanya ya.
Ya udah sekarang segera siap-siap ke kelas karena yang lain udah pada siap.
Putri ini selalu bikin aku pusing. Kamu. Aduh, kita pusing.
Gokil.
Kok berasap gitu Ustaz Fahri?
Asem gitu sih?
Kamu naruh kabel mau taruh mana?
Gak apa-apa udah itu.
Cemongnya jangan dilapin dong.
Ganteng itu kalau cemong ya padahal ya.
Aku mau nemenin anak-anak kok biar tampil mempesona.
Ah, udah dong.
Udahlah, udahlah, Ustadz Fahri, Ustadz Musa.
Benerin aja, nggak usah debat.
Tadi mau benerin ini Haikal.
Udah dibenerin.
Tapi dasar aja mobil udah tua begini.
Jam berapa sih sekarang?
Kal, kayaknya.
Gak akan sempet deh ikut lomba.
Sekarang jam berapa?
Nanti kalau kamu sampai sana.
Semuanya udah pada bubar.
Iya nih, mepet banget waktunya ini.
Udah tenang, tenang semuanya.
Ustadz Fahri punya ide.
Benerin odong-odongnya sampai beres.
Biar aku, Haikal sama yang lain.
Langsung menuju ke lokasi lomba azan.
Jadi waktu kita masih bisa dikejar.
Iya, sebentar, sebentar, sebentar.
Apa yang dikatakan sama Ustadz Fahri ini ada benarnya juga.
Ya udah siap semuanya ya.
Pokoknya kendaraannya bisa maju lah ya.
Mus, kalau beres nyusul lo ya.
Ayo anak-anak, yuk berangkat. Yuk.
Pak Herman, Siti boleh curhat nggak sedikit?
Ini Pak Herman, semoga aja si Haikal bisa menang lomba azannya.
Pokoknya Pak Herman, kalau sampai Haikal menang lomba azan.
Positai bakalan masakin yang enak-enak.
Iya, itu maksudnya enak.
Ih, yang iseng siapa, Pak Herman?
Kalau si Tai mah lata, emang dari lahirnya udah begini.
Kalau ngeliat apa-apa kaget pasti.
Pasti kena yang di depan sitai.
Jadi maafin.
Lagian Pak Herman ngapain sih wudhu di sini?
Wudhu siapa, Pok?
Cuci muka bersih-bersih.
Iya, Siti baru tahu cuci muka pakai abu gosok.
Bukan abu gosok, Positi.
Buka kerannya, buka.
Ini juga lagi diusahakan.
Nyalain airnya cepetan.
Aduh, pakai apa dulu?
Aduh, Pak Herman, cuman ini jalan satu-satunya.
Pakai
Pak?
Pi.
Astagfirullah.
cepetan pak herman
Astagfirullahaladzim.
cepetan pak herman
cepetan pak herman
cepetan pak herman
Kali.
cepetan pak herman
pak pakai apa pok

Ampun.
Bukan, Mas Fari.
Kita tuh dari tadi ngikutin Mas Fahri.
Dari belakang kita baris.
Ngikutin kayak gitu.
Iya juga sih.
Carinya ribet.
Sekarang kita menunggu.
Nunggu apaan Ustaz?
Nunggu mobil lewat.
Nanti kita minta tumpangan.
Maksud Ustadz kita cegat gitu mobilnya?
Kalau nggak kamu tiduran.
Udah tenang, nunggu.
Pokoknya ada mobil lewat.
Melas semua nanti ya.
Ntar kalau pick up jalan kamu lompat.
Jadi gini, Pak.
Lihat nih kasihan anak-anak, Pak.
Boleh nggak, Pak?
Untuk ke Gedung Serbaguna.
Di kampung sebelah.
Soalnya anak-anak ini.
Ya Nana.
Oh, murid Mas yang mau ikut lomba ajan.
Enggak, bukan. Ya pokoknya aku mimpi serem aja. Makanya sebelum tidur harus berdoa, doa.
Tidur. Dari kecil kan Simbok selalu ngajarin. Ayo Non, doa sebelum tidur. Dulu kan gitu. Iya.
Aku inget. Dia Cahayu tidur ya. Doa. Oke, Simbok mau masuk kamar lagi. Mau meneruskan my dream.
Is come true. Jangan lupa doa supaya mimpi buruknya tidak to be continue.
Kalau seandainya lo udah nyaman sama keluarga dia dan dia pun juga udah nyaman dengan keluarga lo.
Itu berarti tandanya adalah hubungan lo itu udah dikatakan hubungan dewasa dan patut untuk dipertahankan.
Tuh. Jadi kalau belum? Kalau belum, ya lo harus pikir-pikir ulang lagi deh. Kan itu buat kebaikan ke depannya.
Ya Bran ya. Kayaknya gue sama Roman belum sedewasa itu deh. Mana gue sama dia juga berantem terus. Kayaknya.
Mulai sekarang gue harus belajar lebih dewasa deh. Nggak boleh dikit-dikit ngambek, dikit-dikit nangis.
Nah, sekarang kan kita udah sampai di akhir segmen nih. Seperti biasanya ini buat Axelover yang kangen dengan
Puisi dari Gibran, saatnya kalian untuk siap-siap baper ya. Gibran, udah siap? Siap. Langsung aja kasih.
Puisi terbaik lo, Gibran. Ketika kita bukan cuma saling memandang, tapi juga saling mengerti.
Ketika kita bukan cuma saling memuja, tapi juga saling menjaga. Ketika kita bukan cuma berusaha menang.
Tapi juga berusaha mengalah. Karena cinta yang sejati ditunjukkan dengan perbuatan, bukan dengan kata-kata.
Gue yakin banget ya Lovers semua udah baper ya.
Cinta sejati itu ditentukan dengan perbuatan, bukan dengan kata-kata.
Dan sekarang ini.
sekarang udah waktu kita berdua untuk pamit
Nanti kita ketemu lagi pastinya di Suara Hati berikutnya.
Sampai ketemu lagi, Axelover.
Lo tenang aja ya, Man.
Mulai sekarang gue janji.
Gak bakal dikit-dikit baper lagi.
Pengen punya hubungan yang sehat sama lo.
Hubungan yang sehat persis banget.
Ame cerita hubungan lu ame si calon mantu Susan.
Sama persis udah.
Gak pernah kan?
Selama ini si Susan gak pernah nuntut lo macem macem.
Gak pernah tuh ngucapin selamat malam.
Jangan lupa ya minum obat.
Gak pernah kan?
Ya emang dianya nggak mau.
Orang jadian juga gara-gara duit 6 juta.
Nah, belum panas mah ya udah kalau kayak gitu.
Terus dia gak pernah kan minta elu selama 24 jam kayak apotik.
Kagak pernah kan?
Lagian nih Bob ya.
Kalau emak nih udah ngerasa.
Dia itu udah nyaman sama emak.
Dia juga udah klop sama lu.
Kita bertiga nih udah jadi kesatuan nih.
Udah pantes dah, udah pas pokoknya.
Tinggal lu berdua melangkah ke jenjang selanjutnya.
Bahasanya sastra banget, mah.
Salah tuh panggung selamat datang tuh tingginya.
Dan lu kagak boleh deket-deket lagi ame si Siti.
Ada semut rang-rang di atas peti.
Pok Siti makan ikan cuek.
Gue mau ganti-ganti terserah gue.
Tuh kan dia yang sewot dah.
Apaan sih, Ma?
Hobi bener dah marah-marah dah kayaknya.
Gak ada pikirannya.
Nggak ada didikannya.
Gak ada sopan santun.
Etika gak punya lo ya?
Duduk di balai di bawah.
Lu di atas, turun.
sembilan bulan sepuluh hari